Kapolda Jatim Irjen Niko Afinta meminta maaf dan mengakui kurangnya pengamanan berujung terjadinya tragedi di Kanjuruhan.
Kepada Detikcom, Irjen Niko berjanji mengevaluasi bersama panitia pelaksana laga dan PSSI agar peristiwa tragis di Kanjuruhan tidak terulang lagi di laga sepak bola lainnya.
Pengamanan yang sedang berjalan ada kekurangan. Ke depan kami akan
Evaluasi bersama-sama dengan panitia pelaksana.
kedepan kami akan mengevaluasi bersama sama dengan panitia pelaksana kemudian dengan presiden liga dan pssi